Sepertinya ada yang kau pikirkan.
Aku sedang memikirkan sesuatu.
Lalu, apa yang kau pikirkan?
Ada yang aneh dengan Gusti Amuk Marugul.
Akan bertekuk lutut padaku.
Hidup Raden!
Hidup Raden Kian Santang!
Hidup Raden Kian Santang.
Hidup Putra Mahkota Pajajaran! Hidup Putra Mahkota Pajajaran!
Hidup Putra Mahkota Pajajaran!
Kau lolos rupanya.
Kau tak akan lolos dari genggamanku.
Sebaiknya kita pergi dari sini, Paman.
Ayo, Raden.
Hidup.
Pajajaran.
Aku hanyalah manusia.
Hidup.
Kota Pajajaran.
Terima kasih, Paman.
Aku sama sekali.
Tidak berminat untuk menjadi putra mahkota.
Kami di sini, seluruh warga Pajajaran.
Menginginkan Raden menjadi.
Di istana Pajajaran.
Masih ada dua putra.
Ayahanda Prabu.
Dan juga ada Rai Surawisesa.
Yang berhak menjadi putra mahkota.
Kami tidak mau Raden Surawisesa yang jadi putra mahkota.
Dia tidak layak menjadi putra mahkota.
Tapi Radenlah yang layak menjadi putra mahkota.
Hidup!
Hidup Raden Kian Santang.
Hidup Pajajaran!
Raden Kian.
Nyai semua. Kalau begitu,
Kami sekarang harus pergi dari sini.
Dan melanjutkan perjalanan kami.
Sedang mengalami luka parah.
Doakan, mudah-mudahan Raka Walangsungsang.
Sehat seperti sedia kala.
Baiklah kalau begitu, kami doakan.
Agar Raden selamat dan sehat.
Begitu pula dengan Raden.
Amin amin ya rabbal alamin. Terima kasih.

Mengapa semua orang menyambutnya seperti itu?
Bahkan dengan panggilan putra mahkota.
Aku akan menghancurkan kampung itu.
Brajamusti.
Kalau Raden melakukan semua itu.
Raden akan jauh dari putra mahkota.
Prabu Siliwangi tidak akan memaafkan semua itu, Raden.
Karena itu adalah kesalahan yang sangat fatal. Ada apa?
Sancang Lodaya. Sepertinya ada yang kau pikirkan. Benar, Syekh Guru. Aku sedang
Amuk Marugul. Benar, Senopati. Aku pun berpikir hal yang sama.
Saat menyelamatkan Nimas Rara Santang di goa.
Saat kita sedang bertarung dengan Buto Hijau dan Mahesa.
Nimas Rara Santang ke mana?
dia terhadap sini
Ada yang melepaskan Nimas Rara Santang.
Dan membawanya keluar dari sini.
Tidak bisa tidak.
Menyelamatkan Nimas Rara Santang.
Pada saat kita sedang menghadapi Mahesa.
Dan tempat ini tidak jauh dari gua.
Gusti Amuk Marugul melihat kita.
Dan dia sengaja menyelamatkan.
Nimas Rara Santang secara diam-diam.
Ingin mendapatkan nama baik sendiri.
Peristiwa penyelamatan Gusti Prabu Siliwangi.
Oleh Gusti Amuk Marugo.
Itu merupakan rekayasa.
Jangan.
Dia bekerja sama dengan Kuranda Geni.
Untuk menunjukkan jasa.
Bahwa dia adalah penyelamat.
Gusti Prabu Siliwangi.
Dan dia juga bekerja sama.
Untuk memberi kesan.
Bahwa dia adalah pahlawan berjasa.
Menyelamatkan Nimas Rara Santang.
Kita jangan berprasangka buruk.
Itu belum ada bukti.
Yang terjadi justru.
Tampak seperti itu.
Tapi belum ada bukti.
Aku tidak akan gegabah.
Hal itu adalah dosa besar.
Tapi kita tetap harus.
Kita harus mewaspadai.
Sepak terjangnya Amuk Maru.
kau ini adalah
Kurang ajar. Berani sekali.
Aku akan menyingkirkan orang-orang bodoh itu dari kerajaan Pajajaran.
Dan aku juga harus memikirkan cara menyingkirkan orang-orang bodoh itu.
Karena mereka akan menjadi penghalang buatku di seluruh rencana-rencana.
Ya Sri Paduka Maharaja Gusti Prabu Amuk Marugul.
Ada yang dapat saya bantu?
Awasi orang-orang bodoh itu.
Dan laporkan kepadaku setiap langkah mereka.
Apa yang telah mereka lakukan, Kicu Alim?
Sendika Sri Paduka Maharaja Gusti Prabu Amuk Marugul.
Nagari Kerajaan Japura.
Ada apa, Raden?
Aku sudah menyiapkan pisau.
Yang sudah aku baluri racun.
aku sudah menyiapkan pisau
aku sudah menyiapkan pisau
Sebaiknya kita bersiap-siap, Paman.
Sebelum mereka datang.
sebesar batang kakinya
hari nugrakan salahsa this ramadan